Sampaikan kepada Bapak kita tercinta, Bapak yang menjadi Bapak pedoman kita, Bapak yang menjadi harus kita tanggung jawabkan. Ratusan.
Mahasiswa dari Badan Eksekutif Mahasiswa Seluruh Indonesia melakukan aksi long march menuju Istana Negara dengan membuat barikade barisan pada Senin siang.
Dalam aksi ini, para mahasiswa menyampaikan aspirasinya, di antaranya yaitu menolak masa jabatan presiden tiga periode karena dinilai melanggar konstitusi.
Selain itu, para mahasiswa juga meminta pemerintah untuk lebih fokus segera menstabilkan harga pangan dan mengatasi masalah ketersediaan minyak goreng.
Tak diizinkan petugas kepolisian untuk menuju Istana Negara, aksi Long March berakhir di kawasan Patung Kuda Gambir.
Di lokasi ini, aksi unjuk rasa terus berlangsung hingga Senin sore.
Tak kunjung mendapat perhatian Presiden, ratusan mahasiswa sempat hendak menerobos kawat berduri.
Agar dapat menyuarakan.
Aspirasinya di Istana Negara.
Namun aksi tersebut berhasil dihalau petugas yang berjaga di lokasi.
Tak ingin situasi semakin memanas, sejumlah orang dari staf ahli kantor kepresidenan.
Akhirnya mendatangi mahasiswa untuk menerima tuntutan yang ingin disampaikan.
Meski telah ditemui langsung oleh staf ahli kantor kepresidenan, mahasiswa mengaku kecewa.
Lantaran tak adanya respon langsung dari Presiden terhadap total 18 tuntutan yang diberikan mahasiswa.
Bagaimana hari ini mahasiswa dari berbagai daerah datang ke Istana Negara ini untuk menggeruduk Istana Rakyat.
Tapi hari ini kita tidak jumpai, malah menjumpai tamu.
Lain dan tidak mempedulikan rakyatnya.
Para mahasiswa mengancam mereka akan menggelar aksi lebih besar lagi.
Apabila 18 tuntutan mereka sampaikan tak kunjung direspon pemerintah.
Tim Liputan CNN Indonesia.